Putra sulung Susilo Bambang Yudhoyono, Agus Yudhoyono, mengundang Presiden Joko Widodo untuk hadir dalam Rapimnas Partai Demokrat yang akan berlangsung 10 dan 11 Maret ini.
Undangan itu disampaikan Agus di Istana Kepresidenan Jakarta. Agus bertemu Presiden Jokowi sekitar 30 menit pada Selasa siang.
Dalam pertemuan tertutup itu, Agus mengatakan Presiden Jokowi akan membuka Rapimnas Partai Demokrat pada 10 Maret ini.
Ahy menegaskan sejauh ini Partai Demokrat membuka diri atas koalisi dari sejumlah poros.
Demokrat belum menentukan akan mendukung poros tertentu atau bahkan akan membentuk poros baru.
Ketua Komandan Satuan Tugas Bersama untuk Pemilu Kada 2018 dan Pilpres 2019 Partai Demokrat ini menegaskan.
Dalam pertemuan bersama Presiden Joko Widodo tidak membicarakan hasil survei yang menggadang-gadang dirinya sebagai pendamping Jokowi.
Meski demikian, Agus tetap mempersiapkan diri untuk menghadapi semua kemungkinan.
Demokrat hari ini memegang tiket 10% lebih sedikit berdasarkan hasil pemilu di tahun 2014 yang lalu. Oleh karena itu koalisi merupakan sebuah keniscayaan. Tetapi kapan, dengan siapa tentu akan terus dipikirkan, dipertimbangkan, dan dihitung segala sesuatunya.
Saya tidak dalam kapasitas untuk membicarakan itu hari ini kepada Bapak Jokowi.
Yang jelas, sekali lagi dalam politik itu semuanya cair, semuanya mungkin.